Kami memohon maaf atas informasi yang tadi kurang tepat.
Tadi sebenarnya kami akan menghadirkan informasi mengenai banjir.
Namun tadi informasi yang Anda saksikan adalah mengenai bantuan sosial.
Bagi karyawan dengan gaji di bawah 5 juta.
Kita akan update lagi melalui sambungan telepon mengenai banjir bandang.
Yang kembali menghantam Desa Bolapapu, Sigi, Sulawesi Tengah.
Pada Sabtu tanggal 8 Agustus 2020 sekitar pukul 21 lebih 20 menit.
Waktu Indonesia Tengah.
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Kepala Basarnas Palu, Sulawesi Tengah, Adrias.
Selamat sore, Bu.
Pak Andrias, boleh digambarkan kepada kami bagaimana sebenarnya kejadian?
Atau kronologis banjir bandang yang menerjang Desa Bolapapu?
Ya, jadi perlu kami sampaikan bahwa kejadian itu terjadi pada tanggal 8 Agustus 2020.
Lewat 30 waktu Indonesia Tengah.
Kami dapat informasi dari Bapak Yani, anggota BPBD Sigi.
Itu pada jam 23.45 waktu Indonesia Tengah.
Yang menyampaikan bahwa telah terjadi banjir bandang di desa mereka.
Sehingga kami memberangkatkan.
Tim rescue kantor pencarian pertolongan Palu.
Pada jam 23.45.

Kemudian dalam perjalanannya diprediksi tiba 2 jam di lokasi.
Tetapi kami terhalang oleh lokasi akses jalan yang memang pada saat malam itu juga ada.
Longsor terputus jalan. Tetapi tim kami yang sudah.
tolong berikan pemangku
kemudian mereka mencari pertolongan pilihan rute
Waktu Indonesia Tengah, kemudian melanjutkan.
way id kiri ini berpengalaman mengelol dari tasuan jarak
Lewat 45 WIT.
Kemudian melaksanakan koordinasi dengan pemerintah desa setempat.
Pada jam 7.00 waktu Indonesia Timur, tim SAR gabungan melaksanakan operasi SAR.
Dilanjutkan dengan asesmen.
Sehingga pada saat asesmen dan operasi SAR dilakukan.
Pemantauan bahwa kondisi banjir di Desa Bolapapu pada saat itu airnya sudah surut.
Dan melaksanakan asesmen.
Jadi pada jam 12.30 waktu Indonesia Tengah.
Asesmen selesai, air dinyatakan sudah surut.
Dan tim SAR gabungan melaksanakan pembersihan material akibat banjir di lokasi tersebut.
Untuk akses jalan masuk ke dalam desa.
Jadi dari asesmen tersebut terdapat data terdampak rumah 11 unit.
Di antaranya 6 unit.
Rumah rusak sedang.
Sementara 5 unit.
Hanyut terbawa banjir.
Jumlah jiwanya yang terdampak 40 orang selamat.
Itu terdiri dari 22 orang dewasa dan anak-anak 10 orang.
Demikian hasil update terkini yang kami sampaikan.
Pak Andreas, ini kan rumah ada 11 yang kemudian rusak.
Mereka harus mengungsi.
Saudara-saudara kita puluhan harus mengungsi dengan kondisi pandemi COVID-19.
Apa tantangannya yang dihadapi teman-teman di lapangan untuk bisa memberikan kenyamanan?
Dan juga pasti adalah fasilitas kesehatan mengenai hal ini.
Nah, untuk fasilitas kesehatan di tim kesehatan.
Jadi tim kesehatan dari Puskesmas.
Ada 10 orang telah memberikan pelayanan.
Kesehatan kepada yang jumlah jiwa yang terdampak.
Kemudian kita mensosialisasikan protokol COVID bagi mereka.
Sehingga pasang jarak di tempat pengungsian juga dibuat jarak.
Antara satu sama yang lain sekitar 1 meter.
Sehingga tempat pengungsian yang sudah disiapkan oleh pemerintah desa.
Jumlah jiwa tersebut.
Pak Andreas, ini kan juga akses jalan terputus.
Artinya banjir ini cukup dahsyat dampaknya terhadap bangunan-bangunan yang ada di sana.
Sebenarnya apa penyebabnya?
Apakah dari proses asesmen ini sudah bisa dilihat penyebab dari banjir ini?
Sebetulnya kalau asesmen kita bukan pada lokasi apa nih.
Tapi pada lokasi terdampak di desa tersebut.
Jadi memang kalau dilihat dari.
Material yang turun dari sungai itu ke kampung memang cukup besar.
Sehingga memang itu dia melalui jalannya sungai.
Sehingga memang menyulitkan jalan yang mengakses ke desa tersebut, Bu.
Tapi pada saat ini juga di lokasi sudah dilaksanakan.
Pembersihan dengan satu buah eksavator milik Pemda.
Untuk kondisi cuaca terkini, informasi dari BMKG bagaimana Pak di sana?
Untuk setidaknya 1 hingga 3 hari ke depan seperti apa?
Ya, sampai saat ini di lokasi dilaporkan masih hujan ringan.
Dan memang prediksi BMKG di lokasi masih tetap akan terjadi hujan dengan intensitas ringan sampai sedang.
Sehingga semua warga diimbaukan untuk.
Jadi memang desa Bolapopu ini memang salah satu desa yang sudah masuk dalam desa tanggap bencana, Bu.
Jadi kalau ada hujan yang intensitasnya mulai tinggi di desanya,
Warga masyarakatnya dihimbau untuk evakuasi mandiri di tempat yang sudah ditentukan.
Baik, terima kasih perbincangannya sore hari ini Pak Andrias Hendrik Johannes, Kepala Basarnas.
Yang saat ini kami bisa menerima suaranya karena berlokasi ada di Palu, Sulawesi Tengah.